Bagi seorang kolektor, memiliki barang yang diinginkan adalah sebuah kepuasan.
Demikian pula bagi kolektor Gundam.
Karakter robot asli Jepang ini banyak diminati oleh kolektor anime di Surabaya.
Tidak hanya sekedar hobi, mereka bahkan ada yang menjadi juara dunia Gundam.
Robot-robot plastik ini disebut Gunpla atau Gundam plastik.
Karakter anime robot asli Jepang ini banyak dicintai oleh kolektor-kolektor anime di Surabaya.
Ya ampun, Crossbone X2 gila.
Gue udah lama banget nyari kayak beginian nih.
Tak jarang mereka harus berburu ke sejumlah toko.
Dan menghamburkan rupiah untuk mendapatkan koleksi seri Gundam yang diinginkan.
Jiu merupakan salah satu kolektor yang mengoleksi Gundam hanya untuk hobi.
Ia tak memiliki banyak seri.
Yang ia kumpulkan hanya karakter antagonis dengan seri Super Deform dan High Grade.
Anime apa pun, film apa pun, saya selalu tertarik sama tokoh jahatnya.
Jadi sebenarnya agak lucu waktu saya misalnya nonton film.
Saya ngelihat, oh, ini tokoh baik sama tokoh jahat.
Saya lebih nggak tahu cenderung interest sama tokoh jahatnya.
Walaupun tokoh jahatnya tuh emang kalah.
biasanya orang orang kalau beli
Saya mau tokoh utamanya, saya mau tokoh yang jagoan utamanya nih.
Kalau saya kebalikannya, saya kepengen tokoh jahatnya dari tokoh serial Gundam itu.
Berbeda dengan David.
Tak hanya mengoleksi Gundam sebagai hobi,
David juga membentuk komunitas dan mengerjakan Gundam-Gundam secara custom.
Bahkan, satu koleksi gandamnya telah meraih juara dunia.
Tak hanya mengoleksi seri Super Deform dan High Grade.
David juga memiliki sejumlah Gundam edisi terbatas dengan seri Master dan Real Grade.
Tahun ini, ia berencana mengikuti kejuaraan Gundam Builders World Cup di Jakarta.
Dan berharap bisa lolos hingga ke Jepang.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.